Melalui Peraturan Presiden Perpres Nomor 87 Tahun 2016.
Pemerintah melahirkan payung hukum untuk membentuk tim sapu bersih pungutan liar atau Saber Pungli.
Sebagai langkah reformasi hukum di Indonesia.
Ya, dan dalam operasinya, Polri menjadi salah satu pelaksana lapangan tim sapu bersih pungutan liar.
Atau Saber Pungli untuk memberantas pungutan liar di Indonesia.
Kapolri Jenderal Tito Karnavian memimpin upacara pelantikan tim sapu bersih pungutan liar.
Atau Tim Saber Pungli Polri Rabu pagi.
Tim ini akan bekerja sama dengan Kejaksaan Agung dan Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara
Dan reformasi birokrasi sebagai pelaksana lapangan untuk mengawal pemberantasan pungli di pusat maupun daerah.
Tito menegaskan tim Saber Pungli Polri menyasar pungli pada layanan publik.
Sesuai dengan instruksi Presiden Joko Widodo.
Di antaranya terkait kepengurusan sertifikat dan dokumen pada instansi-instansi pemerintah.
Yang selama ini menjadi sarang pungutan liar.
Yang dia strategis.
Saya akan lakukan reward and punishment.
Polda-polda yang saya anggap nanti tidak mendapatkan hasil apa-apa.
Irwasdanya saya kena nef.
Di Mabes Polri banyak sekali stok.
Yang mereka juga ingin berprestasi.
Saya nggak akan segan-segan.
Tiap bulan kita akan.